Ya, jika Erick Thohir menginvestasikan banyak uang untuk membangun stadion baru di Amerika Serikat.
Hal berbeda dilakukan oleh sejumlah pemuda di Blitar, Jawa Timur.
Dengan kreatif, mereka membuat sebuah lapangan sepak bola yang cukup unik.
Sehingga menjadi viral di dunia maya.
Inilah motif dan corak rumput di lapangan sepak bola Desa Gleduk,
Kecamatan Sanankulon, Kabupaten Blitar.
Rumput dalam istilah lokal disebut suket teki ini.
Dipotong rutin dengan pola garis-garis rapi.
Mirip dengan stadion di luar negeri.
Meski lokasinya di tengah ladang tebu dan pinggir hutan lindung,
Namun, lapangan sepak bola ini cukup istimewa.
Karena telah menjadi perbincangan di media sosial.
Hampir setiap bulan selama 2 tahun terakhir.
Corak rumput lapangan diubah oleh para pemuda desa yang mengelola lapangan ini.
Selain itu, lapangan bola geleduk ini juga sudah sesuai dengan standar FIFA.
Terkait regulasi pantulan bola.
Hanya saja, lapangan ini belum bisa digunakan.
Karena kurang dari standar 110 x 90 meter.
Untuk biaya perawatan diambil dari swadaya pemuda yang berlatih bola di lapangan ini.
Kreativitas para pemuda desa Gledug ini pun patut diapresiasi.
Karena mereka memanfaatkan lahan bengkok desa untuk kegiatan yang positif.
Ini idenya itu dulunya ada dari teman-teman dari.
Utamanya dari remaja, pemuda Desa Gebduk itu.
Kita sepakat kalau kita punya hobi yang sama.
Ya, dari situ kita punya ide untuk bagaimana lapangan itu bisa dipergunakan dengan baik.
Harusnya kita dapat dana dari ADD.
Menariknya, tampilan lapangan ini membuat tim sepak bola yang berlatih sangat senang.
Tekstur lapangan yang rata, serta udara segar khas kebun.
Menambah semangat para pemain di atas lapangan.
Dalam sepekan, sekitar 3 kali lapangan ini digunakan untuk berlatih.
Lapangan ini juga digunakan klub kontestan.
Liga 1 dan Liga 2 untuk menjalani pemusatan latihan atau menggelar laga uji coba.
Saya latihan merasa nyaman, enak, dan semua mendukung fasilitasnya.
Jadi lebih semangat.
Lebih semangat lagi.
Ide kreatif para pemuda ini membuat Kementerian Pemuda dan Olahraga tahun lalu.
Mengucurkan bantuan untuk pembuatan pondasi keliling.
Pihak desa juga berencana akan memperluas lapangan sesuai dengan standar FIFA.
Serta melengkapinya dengan tribun penonton serta ruang ganti pemain.
Diharapkan, lapangan ini juga bisa menjadi destinasi wisata olahraga.